Aduh, ya Allah.
Asep jadi budak teh dibangor pisan.
Tingali tah, Mama habis cuci pakaian jadi kotor deui.
Dengar dulu penjelasan Asep.
Si Ujang sama teman-teman dikejar sama penjahat.
Penjahit, tukang ngajahit gitu.
Eh, bukan. Penjahat.
Sekarang mereka lagi ada di pantai.
Saha nu diculik, Asep?
Atuh.
Justru datang ke sini mau menolong kalian.
Papa sudah tahu mereka itu orang-orang jahat.
Makasih, Pak Mayor.
Kalian harus.
Disuruh ngejar malah tiduran di sini. Jatuh, ih, jatuh, ih.
Kejar! Woi, tunggu! Ayo, cepat! Bukan, larinya tuh cepat.
Kita mah nggak bisa lari terus. Kita harus menghadapi penjahat itu. Iya, kita nggak bisa.
Lari terus. Kalau kita bikin jebakan, Pak Mayor nggak ada. Lagian Pak Mayor pakai lari sih. Alamak.
Betul kau, Sep. Ah, tapi macam mana pula nanti? Pening aku, Sep. Ah, begini saja. Kita
Lawan pencuri-pencuri itu pakai cara gerilya. Kita bikin jebakan.
Malah bercanda, Bos. Eh, waduh, ke mana? Mana tuh bocah? Hilang. Iya, Bos. Hilang. Terus gimana?
Kita telepon aja bos orang itu tadi.
waktunya membuat barang tak sama berang
Kamunya kan larinya cepet. Kamu panggilin semua warga sama Bi Eis aja ya. Ini pening lagi.
Aduh, sakit. Ya udah, biar kita semangat kita tos dulu dong.
Mumpung mereka lagi sibuk, kita lari aja tuh.
Betul itu. Betul kata Ujang.
Gak salah lagi. Ini jebakan dari mereka.
Enggak.
Hah? Ngapain ngetawain juragan bos?
Garuk-garuk, lucu.
Tali opak lagi.
Lo gua udah tugasin nyari tuh bocah.
Udah tangkep belum?
Wah, kok belum gimana sih?
Anggap bocah begitu aja kagak becus.
Udah, sekarang juga.
Tangan gua jangan digandolin. Tangan gua.
Woi, mata gue lo ya. Awas.
Jangan lari.
Kena lo. Aduh. Kena lo.
Gua gigit lo ya.
Digigit. Maksudnya Om yang mau digigit.
Malah girang, terlepas girang.
Bos, ini nggak ada musiknya kenapa joget?
Girang banget sih.
Ini bukan joget. Ini. Apa sih? Ini.
Cacing ngawur aja.
Pak Lurah, eh Pak Lurah.
Mana? Itu bocah kejar.
Ayo, cepat, kejar, cepat.
Aduh, ya Allah.
Asep jadi budak teh dibangor pisan.
Tingali tah, Mama habis cuci pakaian jadi kotor deui.
Dengar dulu penjelasan Asep.
Si Ujang sama teman-teman dikejar sama penjahat.
Penjahit, tukang ngajahit gitu.
Eh, bukan.
Mereka lagi ada di pantai.
Aduh, Sahro diculik, Asep.
Aduh, ya kumaha tuh? Tinggal.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Rupanya yang manggil Abang Hendrik.
Ada apa ya, Yang?
Taulah sama.
Dasar playboy cap ikan asin.
Keur riweuh kalahka ngagoda.
Masih. Bapak-bapak, ibu-ibu.
Aya berita gawat.
eh tunggu tunggu tunggu
Macam mana pula kau mau dikejar lagi?
Kamu mau ditangkap lagi sama penjahat-penjahat itu?
Bukannya mau ditangkap.
Tapi mau menangkap.
Kita harus menangkap penjahat itu.
Macam mana pula tuh? Haya, Aku
Pakai jaring atuh.
Sekarang kita akan tangkap penjahat itu.
Ya udah, kalau gitu ayo kita pergi. Ayo kita berjuang.
Jadi lu yang bikin gua gatal-gatal sama anak buah gua babak belur, ha?
Dan sekarang kalian-kalian itu akan kuberikan jadi menderita lagi.
Bener-bener bocah kurang ajar. Eh?
Lo jadi nantangin kita, ha?
Aku nggak takut.
Aku Ujang anak pantai.
Gak akan mundur sekalipun.
Tadi kita bercanda ya, Bos ya. Iya.
Tadi kita bercanda.

Tangkap!
Itu penjahat yang tadi Asep bilang.
Iya, si pencuri.
Iya, dia penyanyi.
Cing, jangan main hakim sendiri atuh.
Di sini ada Bapak Mayor.
Haiya, selamat Ajang.
Lu udah berhasil menangkap pencuri mutiara ya.
Selamat, selamat ah.
Bukan Ujang saja.
Pak Mayor dan teman-teman saya juga membantu.

kalau gitu ujang pak lawannya
Hidup Ujang! Hidup!
Kan juga ikutan toh.
Kenapa aku nggak disebut namanya?
Bimo juga pahlawan atuh.
Hidup Musa!
Hidup Merdeka!
Hidup!
Hidup.
Hidup.
hidup ujang hidup ujang
hidup ujang hidup ujang
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.